Ya, sosok Setia Novanto berkali-kali terseret pusaran kasus dugaan korupsi besar di tanah air.
Namanya kerap disebut dalam persidangan kasus korupsi.
Mulai dari Bank Bali, zaman awal reformasi hingga yang terbaru.
Yakni kasus dugaan korupsi proyek pengadaan KTP elektronik.
Sepak terjang Setya Novanto di kancah politik tidak perlu diragukan lagi.
Seiring meroketnya karir politik, nama Setya Novanto setidaknya terseret.
Dalam 5 kasus skandal korupsi di tanah air.
Namanya mencuat saat kasus Cesi Bank Bali menyeruak ke publik tahun 1998 silam.
Saat itu ia menjabat sebagai Direktur PT Era Giat Prima.
Namanya disebut jaksa dalam kasus korupsi Bank Bali.
Yang merugikan negara lebih dari 500 miliar rupiah.
Dalam kasus suap impor beras ilegal 60 ribu ton tahun 2016.
Setia sempat diperiksa 10 jam oleh Kejaksaan Agung.
Salah satu tersangka disebut memiliki hubungan saudara dengan Setia Novanto.
Saat KPK menyelidiki kasus korupsi proyek penyelenggaraan PON 2020.
Nama Setia juga disebut.
Ruang kerjanya di DPR bahkan pernah digeledah oleh penyidik KPK.
Dalam kasus suap mantan Ketua MK Akil Mokhtar,
Nama Setia Novanto juga terseret.
Setia dan Idrus Marham disebut terlibat dalam penyuapan Akil.
Untuk pengurusan sengketa Pilkada Lebak, Banten.
Yang terbaru, Setya Novanto diduga mencatut nama Presiden Jokowi dan Wapres Jusuf Kalla. Insinyur Ridwan Baik. Dia bilang ini dulu. Pak Ridwan, Pak Ridwan, Pak Ridwan.
Bukan paduan Mulia. Saat rekaman pembicaraan antara dirinya dan Presiden Direktur Freeport Maroef Sjamsoeddin. Mulia. Atas nama
Kita semua beristirahat dulu. Beredar di publik.
Setia meminta jatah saham Freeport dengan mencatut nama dua petinggi negeri. Supaya kita juga bisa segera kembali. Ini perlu simpul apakah kewenangan yang
Berulang kali terseret mega skandal korupsi.
Setia masih lolos dan menikmati puncak karirnya di DPR.
Kini namanya juga disebut puluhan kali pada dakwaan Irman Sugiarto.
Saat sidang perdana kasus dugaan korupsi KTP elektronik.
Komisi Anti Rasuah kini tengah menyelidiki peran Setia Novanto.
Yang aktif mengatur anggaran proyek KTP elektronik.
Merugikan negara 2,3 triliun rupiah.
Rifana Pratiwi, CNN Indonesia.